Sementara itu, mantan calon wakil presiden Sandiaga Uno menyebut dirinya merasa terhormat jika diberi kesempatan menjadi oposisi dalam pemerintahan Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Menurut Sandi, pemerintah memerlukan oposisi sebagai fungsi pengawasan.
Meski demikian, Sandiaga masih enggan untuk menjabarkan lebih detail terkait peran sebagai oposisi yang dimaksudnya.
Masih meyakini bahwa dalam satu pemerintahan ke depan butuh check and balance, butuh oposisi.
Dan saya sangat betul-betul terhormat kalau misalnya diberi kesempatan untuk menjadi oposisi yang terus mengkontrol.
Sebagai seorang yang komit terhadap demokrasi, kita juga harus berani ya menelan pil pahit dan kita yakini prinsip kita.
Begitu kita belum mendapatkan pilihan dari masyarakat, kita setia untuk tetap mengawal pembangunan ini sebagai oposisi.
Terima kasih teman-teman.